Persib Bandung tak berlama-lama tampil tanpa pelatih. Manajemen Persib langsung menunjuk
Mantan pelatih timnas Indonesia Luis Mia Aspas sebagai juru taktik baru musim ini.
Perekrutan Luis Milla tak lepas dari sejumlah prestasi yang ditorehkannya. Di antaranya sempat mengantarkan
Timnas Indonesia posisi runner up di SEA Games 2018 silam. Pelatih asal Spanyol ini juga pernah
Mengantarkan timnas Spanyol U21 juara Piala Eropa 2011. Selain akan memberikan kontrak selama 2
Tahun dengan opsi perpanjangan, manajemen Persib juga optimistis bergabungnya Luis Milla akan
Memudahkan target Persib meraih juara Liga 1 Indonesia musim ini.
Bersama-sama, mudah-mudahan nanti dipimpin pimpinan.
Mudah-mudahan Persib akan lebih baik. Luis Milla mengaku tak akan mengubah komposisi pemain Maung Bandung yang ada saat ini. Ia hanya
Akan membawa dua asisten pelatih dari Spanyol yang akan membantunya.
Todos vosotros por estar aquí, por esta bienvenida. Pertama, Coach mengucapkan terima kasih atas kedatangan teman-teman semua yang hadir di sini. Estoy verdaderamente
De estar en este gran club. Ya, dia sangat senang berada di grup ini.
Hingga pekan kelima Liga 1 Indonesia.
Masih menduduki peringkat 10 klasemen sementara.
Freddy Bangun, Bandung, Jawa Barat.